Coba kamu jawab, kenapa kamu bisa babak belur begini?
Den, Den Rizky, kenapa wajahnya seperti itu, Den?
Aku gak apa-apa, Bi. Aku mau masuk kamar.
Rizky, tunggu, tunggu, kita harus bicara.
Mama tuh dari tadi cemas mikirin kamu.
Dan apa yang mama cemasin akhirnya jadi kenyataan kan?
Kamu datang dengan keadaan begini.
Lydia, kamu kenapa?
Pak Alex, silakan, Pak.
Bi, kenapa sampai
Ibu.
Apa yang udah kejadian?
Gak tahu, Pak, saya kurang paham.
Bi, coba Bibi bikinin air hangat dulu buat ibu.
Biar perasaannya lebih tenang.
Baik Pak, permisi ya.
Aku cuma merasa.
Aku merasa gagal jadi seorang ibu untuk.
aku kan kaya begini
aku melewat kamu
aku balik ke sana
Aku.
Aku.
dia pernah question
Yaelah, main nyelonong aja.
Kok rumah Citra gelap banget ya? Kayak gak ada penghuninya.
Rumah lu disita, Cit. Gak salah lihat gua.
Kenapa lo masih di sini?
Lo pasti seneng kan?
Punya bahan gosip sama teman-teman lo buat lo sebarin di kampus.
Lo pasti seneng kan?
Gue bakal dicap sebagai anak koruptor.
tapi gak ada maksud gua
Gua.
Gue capek.

Dan Rizky bisa membaik.
Aku lihat dari tatapan Rizky ke gadis itu.
Aku tahu banget perasaannya.
Tapi pas aku tanya.
Dia malah marah ke aku.
Dan dia kabur dari restoran.
Aku gak ngerti lagi harus gimana.
Aku bisa paham perasaan kamu.
Cepat atau lambat.
Setiap anak kan butuh orang tua.
Orang tua tunggal seperti kita.
Hanya kita tumpuan hidup mereka.
Dan mereka sangat bergantung sama kita.
Saya ngantuk banget.
Rizky udah hubungin Bibi lagi belum?
Tadi saya udah WA Den Rizky.
Tapi belum.
Masih centang satu.
Kayaknya HP-nya nggak aktif, Bu.
Aku rasa Rizky baik-baik aja kok.
Dia juga butuh waktu.
Untuk menenangkan dirinya sendiri.
Sepertinya udah larut malam nih.
Kayaknya aku sebaiknya pulang.
Bibi juga aku lihat udah teler tuh, udah ngantuk.
Waduh, Pak Alex.
Saya mah masih setia.
Lagian kalau saya tidur juga belum tentu nyenyak.
Kalau Den Rizky belum pulang, Pak Alex.
Kalau gitu aku pamit dulu ya.
Ya udah, aku anterin keluar aja.
Kamu sepertinya sekarang butuh istirahat.
Jaga kesehatan kamu.
Jangan sampai juga kamu sakit.
Gara gara mikirin Rizky.
Makasih banyak ya, Alex.
Kamu udah mau datang ke sini.
Udah mau dengerin curhatan aku.
Itulah gunanya teman.
Aku pamit dulu ya.
Ya ampun, itu kan mobil pangeran.
Mobil yang keluar dari rumah Rizky.
Tapi masa iya papa ke rumah Rizky?
Pangeran kenapa nggak disuruh masuk?
Ya ampun, muka kamu ini kenapa?
Kenapa babak belur begini? Hah?

ya ampun aku mau ke rumah rizky

Mama, kamu habis berantem ya?
Masa papa nyariin gue?
Dugaan gue bener lagi.
Kalau bokap sama nyokapnya Rizky punya hubungan khusus.
Enggak, jangan sampai.
Lo gak boleh negative thinking.
Gak mungkin kok, itu terlalu jijik untuk jadi kenyataan.
Enggak, gue harus putar balik.
Muka kamu kenapa, Pangeran?
Kamu habis berantem ya?
Papa ngapain di rumah Rizky?
Kamu gak usah ngalihin pembicaraan Papa deh.
Kamu jawab dulu. Kenapa bisa kamu babak belur sampai kayak gini?
Papa jawab dulu.
Papa ngapain dari rumah Rizky?
papa ngapain di rumah rizky
papa ngapain di rumah rizky
Jelas bukan karena aku.
Jelas bukan karena Rizky.
Mau ngapelin Tante Lydia?
Kamu jangan sembarangan ngomong kalau nggak tahu.
Udah lah, Pa.
Gerak gerik papa tuh kebaca banget, tau gak?
Dan aku bilang aku gak setuju.
Jauh-jauh deh dari Tante Lydia.
Aku gak mau papa deket sama Tante Lydia.
Aku gak mau saudaraan sama Rizky.
Mendingan sekarang kamu jelasin aja sama papa.
Kenapa muka kamu bisa babak belur kayak gitu?
Kenapa muka pangeran bisa babak belur?
Sampai kayak gitu habis dari rumah Mel ya.
Kenapa kamu bisa babak belur begini?
Kenapa wajahnya seperti itu, Dian?
Aku mau masuk kamar.
Rizky, tunggu, tunggu, kita harus bicara.
Mama tuh dari tadi cemas mikirin kamu.
Dan apa yang Mama cemasin?
Akhirnya jadi kenyataan kan?
Kamu datang dengan keadaan begini.
untung ada om alex
Om Alex.

Tadi. Jadi Om.
tapi dia sudah berjaya
Ini.
dia sudah berjaya
Apa benar?
dia sudah berjaya
dia sudah berjaya
Datang ke sini.